Untuk meningkatkan kesadaran berlalu lintas,
Korps Lalu Lintas Polri akan lebih menerapkan pencegahan.
Dibanding tindakan penilangan bagi pelanggar lalu lintas.
Hal ini dilakukan dalam rangka pengamanan pada libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Dalam rapat kerja teknis.
Ditgakkum Korlantas Polri.
Kepala Korlantas Polri.
Irjen Pol Firman Shantyabudi.
Pada Senin siang menyampaikan.
Jajarannya akan lebih mengedepankan tindakan preventif.
Dan pencegahan bagi pelanggar lalu lintas.
Sebab banyak tindakan kepolisian seperti menilang.
Yang tidak disukai masyarakat.
Sehingga pola penilangan akan digantikan dengan pencegahan.
Dalam melaksanakan tugas pokok, fungsi dan perannya.
Kepolisian Negara Republik Indonesia mengutamakan tindakan pencegahan.
Jadi apa pun yang rekan-rekan kerjakan.
Menegakkan hukum jangan diartikan nilang orang.
Menegakkan hukum dalam artian harus selalu memenjarakan orang.